Boleh dong traktir aku.
Sepertinya aku baru melihatnya.
Oh, semua ini uang lama yang hanya berlaku di zaman dulu.
Jadi tidak bisa digunakan lagi untuk jajan.
Kalau tidak bisa digunakan lagi.
Untuk apa disimpan-simpan, Rup?
Bahkan disimpannya di tempat khusus pula.
Ini semua peninggalan kakek dan nenekku.
Uang-uang ini disimpan di tempat khusus karena masing-masing punya cerita.
Nah, teman-teman, kalian sudah tahu kan tentang uang?
Salah satu fungsi uang adalah sebagai alat tukar.
Misalnya, ketika kita ingin membeli sesuatu, kita menukarnya dengan uang, bukan?
Kalau itu sih kami sudah tahu.
Tapi di zaman dahulu, apabila orang memerlukan suatu barang, ia harus membuat atau mencarinya sendiri.
Belum ada warung atau toko yang menjual berbagai macam barang seperti sekarang ini.
Lalu, bagaimana kalau seseorang ingin memiliki suatu barang, tetapi ia tidak dapat membuatnya sendiri?
Wah, pertanyaanmu bagus, Ras.
Dia akan berupaya mendapatkan
Sesuatu yang dibutuhkannya itu dengan cara menukar barang miliknya dengan barang milik orang lain yang dia butuhkan.
Cara ini disebut barter.
Aku kok belum mengerti ya.
Makanya, doyan makan seperti aku dong, Dok.
Ia akan mencari pemilik sapi yang mau menukarkan sapinya dengan barang milik Pak Demang.
Misalnya ditukar dengan satu karung bawang putih.
Wah, kalau aku punya sapi, aku tidak mau menukarnya dengan sekarung bawang putih.
Lebih baik kutukar saja dengan sekarung makanan.
Kamu, Ron, lagi-lagi makanan.
Bagaimana kalau keinginan mereka berbeda?
Misalnya, Pak Demang ingin memiliki seekor sapi.
Tetapi si pemilik sapi menolak karena ia tidak memerlukan bawang putih.
Wah, kamu cerdas sekali, Laras.
Tadi maksudku juga begitu.
Karena cara barter tidak selalu bisa memenuhi kebutuhan seseorang.
Maka akhirnya cara barter ditinggalkan.
Kemudian, masyarakat mulai menggunakan alat tukar berupa benda-benda tertentu.
Yang bisa diterima atau dianggap bernilai tinggi.
Misalnya ditukar dengan perhiasan, senjata, atau barang-barang kebutuhan pokok.
Seperti garam dan bahan pokok lainnya.
Nah, itu betul, Laras.
Kalau benda yang hendak ditukarkan nilainya tidak sama.
Misalnya, kalung emas ditukar dengan semangkuk bakso.
Bagaimana kalau terjadi seperti itu?
Ya, tidak akan terjadi pertukaran.
Karena itulah kemudian manusia mencari jalan keluarnya.
Mereka mulai menggunakan uang logam sebagai alat tukar.
Logam yang paling banyak digunakan adalah emas dan perak.
Karena selain mempunyai nilai tinggi,
Logam juga tidak mudah rusak.
Tapi jika seseorang membawa uang logam yang cukup banyak,
Tentunya jadi sangat repot dong.
Perlu ruang besar dan tenaga pengangkut yang banyak.
Aha, aku jadi mengerti.
Karena alasan itu kan, manusia kemudian juga mencetak uang kertas.
Selain karena bobotnya lebih berat,
Persediaan logam juga terbatas.
Maka dibuatlah uang dalam bentuk lain.
Selain lebih ringan, uang kertas juga tipis.
Sehingga mudah dibawa ke mana-mana.
Wah, enak juga kalau aku hidup di zaman dulu.
Dari logam atau dari kertas?
Pembuatan uang tidak bisa dilakukan seenaknya.
Ada peraturan yang khusus mengatur tentang hal itu.
Pasti akan menetapkan lembaga tertentu.
Yang diperbolehkan untuk mengeluarkan dan mengedarkan uang kertas atau uang logam.
Sebagai alat pembayaran yang sah di negara tersebut.
Kalau di Indonesia, lembaga seperti itu.
Yang merupakan Bank Sentral Indonesia.
Bank Indonesia diperbolehkan mengeluarkan dan mengedarkan uang rupiah.
Sebagai alat tukar yang sah di Indonesia.
Menetapkan macam, harga, dan ciri uang serta bahan yang digunakan.
Apakah Bank Indonesia juga yang mencetak uang tersebut?
Yang mencetak uang adalah perusahaan percetakan uang berdasarkan pesanan Bank Indonesia.
Wah, kalau begitu pamanku bisa dong mendapat pesanan mencetak uang dari Bank Indonesia.
Pamanku kan punya percetakan. Biasa mencetak buku pelajaran sekolah.
Mencetak uang persyaratannya lebih sulit daripada mencetak buku, Ron.
Apa maksudnya? Persyaratannya lebih sulit, Rup.
Uang harus dicetak dengan menggunakan bahan khusus serta dengan ciri-ciri khusus.
Tujuannya antara lain agar uang tidak mudah dipalsukan.
Rup, kamu tadi menyebut bank sentral. Apa sih bank sentral itu?
Aku juga tadi mau tanya, bank sentral itu apa sih?
Bagaimana kalau cerita tentang bank sentralnya di pantai saja?
Teman-teman, ayo kita berlomba.
Siapa yang bisa sampai ke pelabuhan lebih dahulu akan aku beri hadiah.
Kamu Ron, makanan terus yang dipikirkan.
Hadiahnya satu keping uang logam kuno.
Oke deh, aku yang hitung ya.
Perlombaan dimulai pada hitungan kelima.
Siap. 1, 2, 5.
Awas ya, aku susul kamu.
Aku menang, aku menang.
Tidak bisa, kamu curang.
Pokoknya perlombaan harus diulang.
Teman-teman, lihat kapal-kapal itu.
Namun, ketika terjadi perang di Eropa,
Jalur perdagangan di Laut Tengah tertutup.
Sehingga para pedagang Eropa kesulitan memperoleh rempah-rempah.
Akhirnya, mereka berusaha berlayar sendiri langsung ke tempat penghasil rempah-rempah.
Pada abad ke-16, melalui perjalanan laut yang cukup lama,
Bangsa Eropa akhirnya menemukan kepulauan Nusantara yang kaya sekali akan rempah-rempah.
Bangsa Belanda juga tidak ketinggalan datang ke Nusantara.
Ruby, Nusantara itu negara mana?
Kamu ini kurang informasi, Ron.
Nusantara itu ya Indonesia.
Jangan marah begitu dong, Laras.
Coba Ruby sejak tadi bilang Indonesia.
Aku kan mengerti kenapa pakai istilah Nusantara.
Istilah Nusantara telah ada sejak zaman.
Nusantara mencakup daerah-daerah yang sekarang merupakan
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Zaman dahulu kan belum ada negara Indonesia.
Kalau dijelaskan seperti itu, aku kan cepat mengerti.
Oh, jadi karena ingin menguasai rempah-rempah kita,
Belanda kemudian menjajah Nusantara ya?
Kemudian, kegiatan perdagangan semakin
Sehingga dibutuhkanlah bank untuk memudahkan para pedagang.
Oleh karenanya, pada tahun 1800.
Atas perintah Raja Belanda Willem I,
Pemerintah Belanda di Nusantara mendirikan De Javasche Bank.
Yang ditetapkan sebagai bank sirkulasi.
Ruby, apa sih artinya bank sirkulasi?
Artinya, bank yang tugasnya mengeluarkan dan mengedarkan uang.
Tetapi waktu itu De Javasche Bank juga menerima simpanan.
Jepang datang merebut wilayah Nusantara dari tangan Belanda pada tahun

De Javasche Bank ditutup oleh pemerintah militer Jepang.
Pada tahun 1945, Jepang menyerah pada tentara sekutu.
Setelah kota Hiroshima dan Nagasaki dibom oleh tentara sekutu.
Indonesia segera memproklamasikan kemerdekaannya.
Rup, apakah setelah merdeka,
Pemerintah Indonesia mendirikan bank sirkulasi sendiri.
Pemerintah segera membentuk Yayasan Pusat Bank Indonesia pada tahun 1900.
Yang pada tahun 1946 dilebur menjadi Bank Negara Indonesia atau BNI.
BNI diharapkan dapat berfungsi sebagai bank sirkulasi.
Tetapi pada kenyataannya BNI tidak pernah beroperasi sebagai bank sirkulasi.
Tentara sekutu datang untuk melucuti tentara Jepang dan membebaskan tawanan perang.
Akan tetapi, kedatangan mereka disusupi oleh tentara Belanda yang disebut Mika.
Yang langsung menguasai beberapa wilayah Indonesia.
Wilayah Indonesia kemudian terpecah menjadi dua.
Di daerah yang dikuasai Nika,
De Javasche Bank dibuka kembali dan berfungsi sebagai bank sirkulasi.
Sementara di daerah Republik Indonesia juga ada bank sirkulasi, yaitu BNI.
Namun, karena perang terus berlangsung antara Indonesia dan tentara NICA,
BNI tidak dapat menjalankan fungsinya sebagai bank sirkulasi bagi Republik Indonesia.
Lalu, bagaimana nasib BNI selanjutnya, Rup?
Pemerintah kita dan pemerintah Belanda.
Lalu mengadakan konferensi meja bundar pada tahun 1949 untuk menghentikan perang.
Belanda akhirnya mengakui kedaulatan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Tetapi tidak mengakui BNI sebagai bank sirkulasi.
Fungsi bank sirkulasi tetap diteruskan oleh De Javasche Bank.
Dan BNI ditetapkan sebagai bank pembangunan.
Kalau saja sekarang masih ada penjajah Belanda.
Pasti sudah aku lawan mereka.
Roni, Roni, sama tikus saja takut mau melawan tentara Belanda.
Nah, teman-teman,
Keputusan konferensi meja bundar itu justru membuat semangat nasional bangsa Indonesia semakin menggebu-gebu.
De Javasche Bank dinasionalisasi oleh pemerintah Indonesia.
Maksudnya, melalui suatu proses,
De Javasche Bank akhirnya menjadi milik pemerintah Indonesia.
Lalu, Dayava Sebang sekarang masih ada tidak?
De Javasche Bank diganti menjadi Bank Indonesia.
Sebagai Bank Sentral Indonesia.
Nah, sebagai bentuk kecintaanku kepada Indonesia,
Sekarang aku mau menabung di Bank Indonesia.
Oh, tidak bisa, Dok.
Bank Indonesia sebagai bank sentral.
Tidak menerima simpanan dari masyarakat.
Dan tidak memberikan pinjaman kepada masyarakat.
Kita bisa menabung di bank-bank umum.
Atau di Bank Perkreditan Rakyat.
Bank Indonesia punya beberapa tugas.
Membuat peraturan yang harus ditaati oleh bank-bank tersebut.
Dan sekaligus mengawasi kegiatan mereka.
Demikianlah sejarah tentang Bank Sentral Indonesia.
Kita dapat mengikuti cerita tentang bank sentral.
Di film-film lainnya yang ada di Museum Bank Indonesia.
Lomba tadi kan aku yang menang.